Dititipi pisau oleh si Kuat.
Siap yang mulia.
Malam sebelum Om Kuat mau dibawa diperiksa.
Kalau tidak salah itu yang mulia. Malam itu tanggal berapa?
Malam kejadian yang mulia, tanggal 8.
Lupa yang mulia, kurang lebih.
Kurang lebih seperti pisau dapur.
Kecil yang mulia.
Seperti pisau.
Ada dijadikan bukti?
Seingat saya ada dua bilah.
Udah bawa pisau yang mulia.
Pisau dan apa? HT. Dan Pisau dan apa tadi?
HT yang mulia.
Si kuat ya, boleh lihat ya. HT.
Saya lupa yang mulia, tapi kurang lebih seperti ini.
Dua buah itu ya?
Seperti semacam ini, yang mulia.
Itu dititipkan di mana?
Waktu itu saya papasan sama Om Kuat.
Di depan gerbang pinggir jalan yang mulia.
Apa yang disampaikan terdakwa Kuat kepada saudara?
Om Kuat hanya ketemu saya pas papasan.
Tiba-tiba terus saya dipanggil Om Kuat.
tiba tiba langsung menyerahkan saja yang mulia
Dikeluarin dari tasnya begitu yang mulia.
Ayo menyerahkan itu.
Kok saudara bisa berkesimpulan itu dititipkan?
Titip taruh ke dapur.
itu aja yang mulia
Kurang lebih seperti itu penyampaiannya.
Tolong Om ditaruh di dapur.
Siap, kurang lebih seperti itu.
Akhirnya saudara taruh di dapur juga?
Kalau dapur.
Taruh di dapur juga.
Langsung saya taruh dapur yang mulia.
Setelah itu si saudara Kuat ke mana?
Saya kurang tahu yang mulia waktu itu.
Seperti sama saudara Richard.
Sama Bang Riki sama Om Kuat.
Kayak mau dibawa untuk diperiksa, yang mulia.

jangan lupa like subscribe dan share ya